Tidak hanya akan ramai di lapangan saja, media sosial tentu akan dipenuhi oleh beragam cuitan dari peserta pemilu maupun masyarakat tanah air.